Benar udah ngebunuh laki-laki itu.
Dia udah selingkuh dari kamu.
Kamu harus tinggalin dia.
Kamu harus ceraikan dia, Nino.
Ibu jangan terlalu banyak bergerak dulu ya.
Ini kenapa ya dok saya?
Waktu ibu dibawa ke sini.
Ibu itu dalam keadaan lemah dan pingsan.
Setelah jatuh dari tangga.
Ada hal yang harus saya sampaikan.
Walau ini kurang baik buat ibu.
Ada apa, dok?
Dengan kondisi ibu yang sangat lemah.
Dan jatuh dari tangga.
Mengakibatkan kandungan ibu itu keguguran.
Saya dan para perawat sudah semaksimal mungkin.
Tapi janin tidak tertolong lagi, Bu Elsa.
Ya nggak apa-apa kok, Dok.
Mungkin bayi itu belum rezeki buat saya.
Tapi saya boleh minta tolong ya.
Tolong rahasiain keguguran saya.
Jangan sampai ada yang tahu.
Saya sebagai dokter.
Selalu menjaga privasi.
Pasiennya Bu Elsa.
Sekarang sebaiknya Bu Elsa dirawat inap saja.
Karena harus membutuhkan istirahat total.
Setelah operasi kiret.
Besok ibu baru boleh pulang ke rumah.
Saya permisi dulu ya, Bu ya.
Terima kasih ya, Dok.
Akhirnya masalah gue selesai juga.
Jadi gimana, Dok?
Hasil dari pemeriksaan tadi.
Kalau saat ini Ibu Rosa.
Sedang mengalami gangguan mental.
Halusinasi dalam istilah psikisnya.
Di mana dalam alam bawah sadarnya.
Beliau masih saja menganggap.
Kalau putranya Roy.
Masih hidup hingga saat sekarang.
Apa yang harus saya lakukan, dok?
Sebaiknya Ibu Rosa.
Harus menjalani perawatan secara khusus, Pak.
Di rumah sakit spesialis.
Penanganan gangguan jiwa.
dan membuatnya terjadi
Saya.
Tapi saat ini kondisi ibu.
Bila anggota keluarga tidak bisa mengawasinya.
Dalam waktu 24 jam.
Itu sangat membahayakan jiwanya sendiri.
Saya tidak mau mama saya diperlakukan.
Seperti orang yang tidak waras.
Mama saya akan sembuh.
Tolong dipahami dan dimengerti, Pak.
Ini demi kebaikan ibu.
Bapak harus bisa memaklumi itu.
kalau begitu saya permisi pak
Ya.
Jadi kemungkinan Andin bebas.
Itu kecil, Pak Bakti.
Betul, Pak Surya.
Dari awal saya sudah bilangkan.
Semakin mengarah ke Andin.
Bahkan saya dengar.
Pihak keluarga Roy.
Akan mendatangkan saksi.
Yang bisa sangat memberatkan Andin.
Usahakan yang terbaik.
Ini yang terbaik buat Andin.
Kamu ini kenapa nggak telepon sih?
Kalau kamu itu jatuh.
Mama kan bisa jemput kamu ke rumah sakit loh.
Kata dokternya juga aku disuruh dirawat doang kok.
Au, au, au, aduh, aduh, aduh.
Papa tadi sempat cerita.
Itu sudah bilang.
Semua bukti-bukti mengarah ke Andin.
Andin.
Sepertinya susah ya.
Kasus ini untuk dimenangkan.
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
Terima
Tolong jangan bikin masalah.
Jangan bikin mama pusing kayak begini lagi.
Dan ini bukti tagihan dari rumah sakit.
Untuk pengobatan dan perawatan pasien atas nama Elsa.
Terima kasih ya.
Gimana ya kondisi Elsa? Apa?
Dia ada luka yang serius.
Pak, maaf, rapat di lantai 8 sudah mau dimulai, Pak.
Perempuan.